Sementara itu masih dari Jawa Timur, tepatnya di Tulung Agung, Jawa Timur.
Seorang perempuan menjual keponakannya ke lokalisasi seharga 1 juta rupiah.
Pelaku kini berurusan dengan polisi setelah aksinya menjual anak berusia 13 tahun ini dibongkar oleh warganet.
Jarmi, warga desa Kedungwaru, Kecamatan Kedungwaru, Kabupaten Tulung Agung, Jawa Timur,
Tega menjual keponakannya SA yang masih di bawah umur ke lokalisasi.
Tersangka menjual korban seharga Rp1 juta.
Korban awalnya dititipkan oleh keluarga agar dirawat oleh tersangka karena orang tuanya di Palembang sedang sakit.
Aksi penjualan gadis di bawah umur ini terbongkar setelah polisi menerima informasi dari media sosial.
Tentang gelagat gadis belia yang mencurigakan di sebuah lokalisasi Ngujang, Tulung Agung.
Setelah ditelusuri, polisi berhasil menangkap Jarmi beserta lelaki hidung belang.
Serta barang bukti hasil visum rumah sakit.
Betul, memang telah terjadi adanya perdagangan di bawah umur.
Berawal dari postingan Facebook, salah satu di grup fanpage ICT.
Di salah satu akun menerangkan bahwa ada seseorang yang menjual anak di bawah umur di lokasi Ngujang.
Kepada polisi, Jarmi mengaku awalnya menawarkan korban dengan harga 2 juta rupiah.
Namun, setelah tawar-menawar, tersangka akhirnya menjual keponakannya dengan harga Rp1 juta.
Uang hasil penjualan rencananya digunakan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Berapa hari di rumah Ibu itu?
1, 2 minggu. 2.
Minggu sudah berapa pengguna, Bu?
Satu kali.
Jermy diancam Undang-Undang Tindak Pidana Perdagangan Orang.
Serta perlindungan anak dengan ancaman hukuman penjara minimal 5 tahun.
Agung.